Kementerian Perdagangan meluncurkan pameran dagang Trade Expo Indonesia atau TEI ke-33.
Ajang ini diharapkan dapat membuka peluang pasar potensial di negara-negara tujuan ekspor yang baru.
Seperti di kawasan Asia Selatan, Timur Tengah, dan Afrika.
Peningkatan ekspor produk-produk Indonesia terus diupayakan pemerintah.
Kali ini melalui peluncuran pameran dagang Trade Expo Indonesia ke-38.
Di kantor Kementerian Perdagangan pada Senin.
Dalam kesempatan ini, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengajak semua pemangku kepentingan.
Baik dari pemerintah, pelaku usaha, serta calon pembeli tentang pentingnya kerjasama.
Kata kuncinya memang kerjasama, kolaborasi.
Tahun lalu kita berhasil hampir berapa, Pak? 15,8.
Miliar US dollar tahun lalu.
Jadi tahun ini harus lebih bagus lagi.
Sekali lagi kata kuncinya kerjasama.
Oleh karena itu, saya ucapkan terima kasih pada semua pihak atas dukungan dan kerjasamanya.
Indonesia perlu memperluas pasar ekspor ke negara non tradisional.
Yang potensial dan memiliki daya beli tinggi.
Faisal juga menekankan pentingnya Indonesia mendorong industri manufaktur lebih luas.
Agar mengurangi ketergantungan terhadap ekspor.
Di komoditas.
Nah, sehingga yang perlu didorong adalah satu.
Dari sisi negara tujuan ekspor,
Ini perlu diverifikasi lebih luas ya.
Terutama ke negara-negara non tradisional.
Karena dengan penurunan ekspor harga komoditas.
Dan juga pelemahan permintaan pada negara-negara tradisional.
Kita perlu mencari target pasar ekspor yang baru.
Ya, dan yang sebetulnya tidak kalah potensial.
Banyak negara-negara non tradisional yang saat sekarang itu sebetulnya dari sisi kemampuan.
Purchasing powernya sudah semakin tinggi.
Trade Expo Indonesia (TEI) merupakan pameran dagang terbesar di Indonesia.
Yang digelar setiap tahun oleh Kementerian Perdagangan.
Menghadirkan ragam produk usaha kecil dan menengah.
Dengan nilai potensi transaksi 11 miliar dolar Amerika.
Target ini meningkat 10% dari TI ke-37.
Yang mencatatkan 15,83 miliar dolar Amerika.
Untuk mendorong realisasi target potensi.
TI ke-38 akan dibuka pada 18 hingga 22 Oktober mendatang secara hibrida.
Yakni secara tatap muka di ICE BSD Tangerang, Banten.
Sementara secara daring akan berlangsung lebih lama pada 18 Oktober hingga 18 Desember 2020.
Fasilitas tersebut dilakukan agar lebih banyak kesempatan eksportir Indonesia.
Bertemu dengan calon pembeli mancanegara.